Industri thrifting pakaian bekas bermerek di tanah air mulai menimbulkan kontroversi.
Tidak hanya dapat menekan perkembangan UMKM di Indonesia,
Tapi juga dapat menimbulkan dampak buruk bagi kesehatan tubuh.
Yang namanya impor pakaian bekas.
Mengganggu, sangat mengganggu, sangat mengganggu.
Industri dalam negeri kita.
Baru megang anunya aja udah bersih.
Berburu pakaian bekas atau thrifting masih dapat ditemui di Jakarta.
Tepatnya di
Pasar Senen Blok 3.
Total lebih dari 100 kios menjual pakaian bekas.
Seperti kaos, kemeja, blus, celana, hingga pakaian dalam.
Harganya pun terbilang murah dan bervariasi.
Mulai dari Rp5.000 hingga ratusan ribu rupiah sesuai dengan kualitas produk.
Namun saat ini Presiden Joko Widodo melarang bisnis pakaian bekas impor.
Karena dianggap mengganggu industri tekstil dalam negeri.
Yang namanya impor pakaian bekas stop.
Mengganggu, sangat mengganggu, sangat mengganggu industri dalam negeri kita.
Tidak hanya itu, ternyata dengan memakai pakaian bekas juga dapat menimbulkan bahaya bagi kesehatan.
Nggak ada sih, karena kan kita kan habis beli kayak gini itu pasti direbus dulu pakai air panas.
Abis itu dikasih garam, udah langsung nggak apa-apa sih.
Sampai saat ini nggak ada penyakit yang.
Penyakit yang timbul dari memakai pakaian bekas ini di antaranya adalah kurap, bisul, dan berbagai penyakit kulit lainnya.
Ya ada betulnya juga ya.
Terutama pakaian bekas yang belum dibersihkan secara baik ya.
Jadi memang bisa menularkan beberapa penyakit kulit seperti itu.
Walaupun banyak orang yang beranggapan dengan merebus pakaian bekas dengan air panas.
Saja dapat menghilangkan jamur, bakteri, dan virus.
Nyatanya hal itu tidak benar.
Nggak sesimpel itu, karena kita merebus A dengan air panas aja, itu jamur kadang-kadang nggak mati, ya namanya spora itu, nggak mati.
Jadi bisa tetap menular.
Skabies mungkin masih bisa kita matikan dengan deterjen, kita setrika, kita jemur matahari masih bisa.
Tapi kalau untuk jamur itu enggak.
Virus juga begitu.
Ada virus yang gampang mati, virus influenza.
Kena matahari, kena deterjen mati.
Tapi namanya virus virus yang membuat kutil, veruka, itu nggak mati dengan treatment begitu.
Walaupun harga yang ditawarkan cukup murah, namun ada baiknya masyarakat harus lebih cermat agar tidak terkena penyakit karena membeli pakaian bekas.
Reza Siregar, Himawan Amri, Jakarta.